Kita ke informasi lainnya, Presiden Joko Widodo mengusulkan nama Komjen Pol Listyo Sigit Prabowo sebagai calon Kapolri.
Pihak Istana diwakili Mensesneg Pratikno resmi menyerahkan surat Presiden terkait nama calon Kapolri ke DPR.
Mensesneg Pratikno datang ke DPR RI pada Rabu siang untuk menyerahkan surat Presiden terkait nama calon Kapolri.
Surat Presiden langsung diterima oleh Ketua DPR RI, Puan Maharani.
Puan mengatakan akan segera memproses usulan nama calon Kapolri sesuai dengan mekanisme yang berlaku.
Prosesnya berlangsung paling lama 20 hari setelah penyerahan nama pada hari ini.
Saya diperintah oleh Bapak Presiden untuk menyampaikan surat Presiden mengenai pencalonan calon Kapolri untuk periode ke depan.
Tentu saja kami sangat mengharapkan, pemerintah sangat berharap.
Proses ini bisa segera ditindaklanjuti oleh DPR secepat-cepatnya.
Tentu saja proses pemberian persetujuan melalui DPR RI akan dilakukan sesuai dengan mekanisme internal DPR.
Yaitu didahului dengan mekanisme Rapim, Bamus, kemudian kami akan menugaskan Komisi 3.
Untuk melaksanakan uji kelayakan atau melakukan fit and proper.
Setelahnya, hasil dari uji kelayakan tersebut akan kami bawa ke rapat.
Paripurna untuk mendapatkan persetujuan Dewan.
Presiden Jokowi telah resmi mengajukan nama Komjen Listyo Sigit Prabowo sebagai calon Kapolri ke DPR.
Komjen Listio Sigit Prabowo ini saat ini menjabat sebagai Kabareskrim Polri.
Berikut ini adalah profil singkat dari Komjen Pol Listyo Sigit Prabowo.